Anda kembali menyaksikan Breaking News usai melakukan sosialisasi teks amnesti di Nusa Dua Bali.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo Rabu sore memimpin doa untuk masyarakat Kabupaten Pidijaya Aceh.
Yang tengah tertimpa bencana gempa bumi.
Ya, dan doa untuk masyarakat Kabupaten Pidie Jaya Aceh dilakukan di depan ribuan pengusaha dan juga undangan yang hadir.
Pagi hari tadi telah terjadi gempa bumi di Kabupaten Pidie Jaya di Provinsi Nanggroe Aceh Darussalam.
Itu pada kesempatan yang baik ini, marilah kita memanjatkan doa untuk seluruh masyarakat Aceh.
Khususnya warga di Kabupaten Pidijaya.
Semoga tetap tabah.
Tetap tawakal, tetap kuat untuk bangkit kembali dan membangun hari esok.